Hari ini pemeriksaan terhadap Imam Besar FPI Rizieq Shihab atas kasus penodaan Pancasila di Polda Jawa Barat, Bandung.
Di depan Mapolda, massa pro dari FPI dan massa kontra dari GMBI terus melakukan orasi dengan dijaga ketat polisi.
Kini kita lihat perkembangan terkini dari Polda Jawa Barat.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Franky Wijaya di sana.
Frankie, bagaimana keadaan terkini di sana? Kami dengar sempat ada sedikit gangguan keamanan di sana.
Ya, benar sekali Eva, tepat sekiranya pukul 3.30, 3.30 sore tadi memang sempat terjadi kericuhan di Jalan Soekarno-Hatta.
Tepatnya di depan Polda Jawa Barat.
Dan memang tadi sebenarnya kejadian ketika Habib Rizik selesai diperiksa, massa dari Habib Rizik sebenarnya langsung membubarkan diri.
Dengan melakukan pawai yang dipimpin oleh Habib Rizik langsung, mereka melakukan yel-yel sambil berjalan menyusuri Jalan Soekarno-Hatta.
Namun tiba-tiba saja.
Tanpa diketahui dari mana datangnya, tiba-tiba terjadi aksi saling lempar antar massa FPI dan juga massa GMBI.
Sehingga memang mengakibatkan jalur lalu lintas di sini cukup terganggu.
Dan tadi tercatat ada satu buah motor yang rusak akibat terkena lemparan.
Kemudian juga ada satu buah mobil milik FPI yang pecah kacanya dan terlempar.
Dan memang sempat terjadi bersih tegang antara masa FPI juga dengan GMB.
Tidak bisa dipastikan apa penyebabnya.
Namun memang tadi saya melihat ada beberapa orang yang terluka akibat terkena lemparan batu ataupun juga sabetan dari kayu yang memang dibawa oleh massa baik dari FPI maupun juga GMBI.
Namun di situ langsung kepolisian Polda Jawa Barat langsung menurunkan anggota Brimob yang memang sudah disiagakan sejak pagi tadi, sejak awal pemeriksaan dari Habib Rizieq ini.
Dan tidak butuh waktu lama, hanya sekitar setengah jam.
Masa dari FPI langsung diarahkan untuk menuju pulang.
Memang dalam perjalanan itu memang ada sedikit paksaan yang dilakukan seperti menurunkan kendaraan bermotor, kemudian ada juga mobil-mobil dari polisian yang diturunkan.
Dan juga terlihat memang agak sulit karena masa FPI terlihat nampak kembali lagi, demikian juga masa GMBI.
Akhirnya polisian mengambil tindakan yaitu memisahkan masa FPI dan memaksa masa FPI pulang.
Hingga saat ini kondisi lalu lintas di Jalan Soekarno-Hatta sudah kembali normal dan bisa dilihat.
Saya ini tadinya merupakan jalan dari Soekarno-Hatta menuju ke Bandung Selatan.
Masa FPI sendiri diarahkan langsung menuju arah Bandung Selatan.
Nantinya akan keluar dari jalan tol yang ada di Gelora Bandung Lautan Api di Kota Bandung.
Sementara masa GBC sudah diamankan oleh pihak kepolisian.
Hingga saat ini polisian sendiri masih terus berjaga-jaga di beberapa titik Jalan Soekarno-Hatta.
Seperti di perempatan jalan menuju Bandung Selatan ini, di depan Polda Jawa Barat, dan juga di tempat saya ini terlihat di sebelah kanan saya ini.
Brimob masih terus berjaga-jaga menyiagakan.
Dan di seberang, di sebelah kiri saya, di perempatan sana ada polisi yang memang bertugas untuk mengatur arus lalu lintas agar kembali normal.
Dan situasi saat ini hanya butuh waktu setengah jam bagi kepolisian untuk mengkondusifkan kembali situasi.
Baiklah, Franky Wijaya.
Artinya saat ini situasi sudah kondusif.
Artinya masa FPI dan juga GMBI sudah berhasil untuk di.
Dan juga masyarakat sudah bisa menggunakan jalan seperti sedia kala.
Begitu ya, Frankie ya?
Baiklah, Franky Wijaya melaporkan langsung dari Bandung, Jawa Barat.